Masih ramai dibicarakan di media sosial, bahkan jadi trending topic.
Kasus dugaan pengeroyokan siswi SMP yang dilakukan sejumlah siswi SMA di Pontianak, Kalimantan Barat ini sontak jadi perhatian publik.
Tidak hanya di tanah air tapi juga dunia.
Tagar Justice for Audrey jadi trending topik terpopuler di media sosial sejak kemarin hingga hari ini.
Dan warganet menuntut keadilan untuk korban.
Tagar Justice for Audrey menggema di lini masa media sosial.
Tidak hanya di tanah air, tapi juga menjadi topik teratas Twitter dunia.
Audrey atau AU menjadi perhatian publik setelah kasus pengeroyokan terhadap dirinya oleh 12 siswi SMU di Pontianak, Kalimantan Barat beredar viral di media sosial.
Dilansir dari Detikcom, tiga orang dilaporkan ke polisi terkait kasus pengeroyokan AU yang masih berusia 14 tahun dan duduk di bangku SMP.
Menurut pengakuan korban, penganiayaan terjadi pada 29 Maret 2019.
Mirisnya, dugaan kasus pengeroyokan ini.
Dikarenakan masalah percintaan.
Setelah viral di media sosial, Komisi Perlindungan dan Pengawasan Anak KPPAD Kalimantan Barat sempat memberikan keterangan kepada media untuk menghimbau semua pihak menahan diri dan tidak menyudutkan pelaku.
Jangan sampai ini menjadi permasalahan di belakang.
Bagaimanapun kita di sini sama-sama bergandengan tangan membuka berita yang secara aktual.
Jangan sampai ada menguntungkan salah satu pihak dan merugikan di pihak lain.
Mengingat korban dan pelaku adalah anak di bawah umur.
Jadi KPPAD di dalam hal ini memberikan pendampingan untuk kedua-duanya.
Kami berupaya semaksimal mungkin agar kasus ini jangan sampai masuk ke ranah kepolisian, yaitu sampai ke ranah pengadilan.
Pernyataan KPPAD ini pun mendapatkan respon negatif dari warganet.
Sejumlah akun bahkan menyebut KPPAD melindungi para pelaku dengan berusaha melakukan mediasi tanpa penyelesaian hukum.
KPPAD pun membantah pernah meminta penyelesaian damai kasus ini.
KPPAD memberikan kronologi pendampingan kasus pengeroyokan AU yang dimulai pada 5 April 2019 saat ibu korban melaporkan pengeroyokan yang dialami oleh anaknya.
Di hari yang sama, Komisioner KPPAD Kalbar juga mendampingi mediasi yang dilaksanakan di Polsek Pontianak Selatan.
Kemudian pada 8 April, KPPAD Kalbar melakukan koordinasi dengan Polsek Pontianak Selatan.
Selanjutnya 9 April, Komisioner KPPAD Kalbar menjenguk korban di rumah sakit.
KPPAD Kalbar pun melaporkan sebuah akun yang menulis tentang komisi tersebut yang meminta kasus pengeroyokan AU diselesaikan secara damai.
Kasus pengeroyokan siswi SMP di Pontianak ini juga mengundang simpati luas dari masyarakat.
Termasuk di antaranya dari pengacara kondang Hotman Paris Hutapea.
Melalui akun Instagram resminya, Hotman Paris menyampaikan dirinya siap membantu keluarga korban.
Suara tuntutan keadilan pun semakin kencang saat beredar foto-foto dan video para pelaku yang
Tidak menunjukkan penyesalan mereka.
Sementara Kapolresta Pontianak Kombes Pol Muhammad Anwar Nasir yang menjenguk Audrey di Rumah Sakit Promedika Pontianak.
Menekankan kasus ini akan tetap diusut sesuai dengan hukum yang berlaku.
Saat ini kasus Audrey sudah mendapatkan penanganan dari Polres Pontianak.
Senada dengan sejumlah warganet, keluarga juga berharap agar kasus tak berakhir damai dan pelaku bisa mendapatkan efek jera.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Selain viral tagar Justice for Audrey, sejumlah warganet mendukung penyelesaian kasus ini dengan petisi online.
Dalam petisi yang ditujukan untuk KPAI dan juga KPPAD ini, warganet meminta keadilan untuk Audrey.
Dan hingga pukul 5 sore petisi online dukungan untuk Audrey telah ditandatangani oleh lebih dari 3,2 juta orang.
Nah, petisi ini dibuat oleh Fahira Anindi, membuat petisi menyampaikan bahwa dirinya tidak sepakat dengan tindak lanjut KPPAD Kalimantan Barat.
Jadi kalau tadi.
Saya buka petisinya, ternyata dari sekitar 3 juta orang yang menandatangani petisi tersebut begitu ya.
Ada sekitar 1.700 orang yang juga memberikan donasi yang akan nantinya diberikan kepada keluarga dari korban dari AU untuk bantuan hukum ataupun perawatan dari Audrey sendiri.
Dan selanjutnya sudah terhubung bersama kami melalui sambungan telepon ada Ketua Lembaga Perlindungan Anak Indonesia, ada Seto Mulyadi, ada Kak Seto.
Kak Seto, selamat malam.
Oke, Kak Seto mengikuti kasus ini dan ini ramai sekali di media sosial. Pendapat Kak Seto, saya harus tanya dulu.
Iya, baik. Saya kebetulan masih ada di Palu dan Sigi untuk masalah pendampingan psikososial bagi anak-anak.
Tapi saya tetap mengikuti kasus ini.
Pertama memang kita tetap mohon tetap tenang dulu dan berpikir jernih ya.
Semua memang harus ada klarifikasi yang jelas.
Nah, kemudian kalau betul-betul bisa dibuktikan bahwa pelaku ini melakukan berbagai tindak kekerasan sebagaimana yang terungkap di berbagai berita termasuk media sosial.
Maka tetap harus ada sanksi yang tegas terhadap pelaku.
Bahwa tindakan itu sama sekali tidak bisa dibenarkan.
Dan jangan sampai menjadi semacam contoh atau inspirasi bagi remaja yang lain yang kemudian juga bisa melakukan tindakan.
dan jangan sampai menjadi semacam contoh atau inspirasi bagi remaja yang lain yang kemudian juga bisa melakukan tindakan

Ini? Iya, ini sebetulnya kalau boleh dibilang apa atau latar belakang apa yang bisa menimbulkan kejadian semacam demikian.
Ini kan semacam fenomena gunung es kan.
Ini belum selesai kasus ini, tiba-tiba ada berita lagi kalau tidak salah bahwa juga ada pengeroyokan dan sebagainya.
Nah, kita harus melihat bahwa secara psikologis anak-anak ini termasuk remaja adalah peniru-peniru yang terbaik di dunia.
Jadi berbagai tindak
Tanduknya, tingkah lakunya, karakter itu cenderung meniru dari lingkungan.
Baik itu lingkungan keluarga, mungkin lingkungan sekolah, dan lingkungan masyarakat.
Manakala lingkungan itu juga penuh dengan contoh-contoh kekerasan.
Baik atas nama pendidikan, atas nama disiplin, tapi dilakukan dengan penuh kekerasan.
Maka itu yang akan terekam dengan sangat indah, dengan sangat efektif pada diri anak-anak kita.
Sehingga kemudian muncul berbagai tingkah laku-tingkah laku brutal.
Penuh dengan kekerasan.
Mungkin juga sadis dan seterusnya dan seterusnya.
Padahal isi dari pendidikan kita dari 5 butir itu nomor 1 adalah etika.
Kemudian nomor dua adalah estetika.
Termasuk keindahan, cara bertutur kata, bertingkah laku, dan sebagainya.
Dan ketiga baru iptek, termasuk prestasi akademik.
Namun kadang-kadang yang lebih dihargai baik orang tua maupun para pendidik.
Itu lebih pada prestasi akademik.
Tapi tidak mengajarkan bagaimana etika yang benar.
Bagaimana saling adanya persahabatan, perdamaian, menghargai orang lain, dan seterusnya, dan seterusnya.
Kemudian melahirkan berbagai tindak kekerasan juga.
Yang justru ditiru dari lingkungan.
Termasuk dari para pendidik, baik pendidik dalam keluarga maupun di dalam lembaga pendidikan formal.
Begitu Mbak Puspa.
Oke, tapi yang membuat miris begitu, agak-agak di luar nalar.
Pelaku yang terlihat di video video beredar di Instagram, di Twitter, di sosial media lah.
Terlihat ada video ketika mereka di kantor polisi.
Seperti tidak memiliki rasa empati begitu saat berada di kantor polisi.
Ini gimana kondisi ini bisa terjadi?
Apa semudah itu seolah kehilangan rasa empatinya anak-anak?
Iya, ya kenyataannya memang demikian ya. Jadi
Tadi saya bilang bahwa ini kan sekedar fenomena gunung es yang nampak saja.
Yang kebetulan terungkap ke permukaan.
Jauh di sana cukup banyak yang seperti itu.
Yang sudah melakukan berbagai tindak kekerasan.
Berperilaku menyimpang tapi tidak merasa bersalah.
Dan selalu ingin dimenangkan, ingin dibela, dan sebagainya, dan sebagainya.
Jadi ini juga harus menjadi semacam introspeksi bagi dunia pendidikan kita.
Apa yang keliru di dalam mendidik anak-anak dan remaja kita.
Kalau nuansanya juga penuh dengan contoh-contoh kekerasan.
Contoh-contoh dengan pemaksaan dan sebagainya.
Diskriminasi, ketidakadilan dan sebagainya.
Maka itu juga yang akan menjadi bagian dari perilaku yang kemudian ditampilkan oleh anak-anak dan remaja.
Oke, jadi menurut Kak Seto hukuman apa yang dinilai tepat gitu?
Atau dinilai memenuhi rasa keadilan bagi pelakunya yang masih anak-anak.
Tapi perilakunya seperti yang kita lihat di media sosial.
Ya, kita tetap mengacu pada undang-undang.
ya bahkan kalau misalnya
Bahkan kalau misalnya dirasa ada suatu misalnya undang-undang dari sistem peradilan pidana anak.
Ada sesuatu yang mungkin ternyata terlalu kesannya memanjakan anak, membela anak.
Padahal sudah melakukan tindakan-tindakan yang tidak benar dan sebagainya.
Mungkin juga harus perlu dikoreksi.
Jadi dalam hal ini tetap anak-anak harus mendapatkan suatu tindakan yang tegas.
Sifatnya adalah menghukum anak.
Tetapi hukumannya adalah edukatif.
Artinya justru tidak membuat anak menjadi dendam kemudian akan melakukan tindakan yang lebih brutal setelah mendapatkan sanksi tadi.
Tapi menyadari bahwa itu salah.
Dan kemudian berubah dengan pemberian tindakan-tindakan yang tegas tadi.
Jadi sifatnya adalah tetap edukatif.
Demi kepentingan terbaik bagi anak itu sendiri supaya tidak mengulangi lagi tindakan serupa.
Jangka panjangnya berarti juga harus introspeksi lingkungan.
kemudian memberikan edukasi yang terbaik

kemudian memberikan edukasi yang terbaik
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
terima kasih selamat malam mbak pus
terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di cnn indonesia connected